Tidak seperti partai di kubu koalisi pemerintah lain.
Partai Kebangkitan Bangsa masih belum memutuskan.
Untuk mengusung kembali Joko Widodo pada pemilihan presiden dua ribu sembilan belas.
Bahkan kini muncul dorongan PKB mengusung ketua umumnya.
Muhaimin Iskandar sebagai calon wakil presiden 2 tahun mendatang.
Berbeda dengan Golkar, Nasdem, P3, dan Hanura.
Yang sudah menyatakan mengusung kembali Joko Widodo pada pemilu 2019.
PKB yang berada dalam barisan partai koalisi pendukung pemerintah.
Sejauh ini memang belum mendeklarasikan dukungannya.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar beralasan.
Deklarasi mendukung Jokowi tak perlu segera dilakukan.
Karena pemilu 2019 dianggap masih lama.
PKB mungkin masih menanti momentum yang tepat.
Namun sikap abu-abu PKB ini justru mencuatkan manuver politik baru.
Seperti dikutip dari laman Detikcom,
Menurut Wasekjen PKB Maman Imanul Haq,
PKB mempersiapkan Muhaimin maju sebagai calon wakil presiden.
di pemilu dua ribu sembilan belas
Pria yang akrab disapa Cak Imin itu dinilai sudah memiliki modal politik yang mumpuni.
Yaitu pernah menjabat sebagai Wakil Ketua DPR.
Serta Menteri Tenaga Kerja.
Pemilihan presiden tahun 2019 diprediksi hanya akan diperebutkan dua pasangan calon.
Menurut analis politik Poltracking Indonesia Hanta Yuda,
Posisi PKB masih memiliki kemungkinan tidak merapat pada kubu petahana.
Nah, PKB menurut saya tadi Mas Indra juga menunggu itu.
Tidak harus dengan Pak Jokowi karena kita bisa lihat di DKI.
Saya lebih enak menggunakan data ya.
Itu terkonfirmasi di DKI ternyata PKB tidak bergabung di koalisi PD Perjuangan.
Ini juga masih memungkinkan karena masih 2 tahun.
Kalau ada ruang manuver bagi PKB masih mungkin dua kemungkinan.
Ke Prabowo mungkin paling kecil ya, tapi ke Jokowi atau ke SBY, ke porosnya SBY.
Jika benar Muhaimin dipersiapkan untuk maju sebagai cawapres di 2019,
Pertanyaan selanjutnya adalah merapat ke mana?
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Ada apa dibalik pernyataan keras PKB yang tiba-tiba mengancam
Tidak akan mendukung pencalonan Jokowi dalam bursa Pilpres 2019 nanti.
Benarkah ini hanya soal penolakan PKB terhadap kebijakan full day school?
Atau ini menjadi salah satu strategi politik PKB terkait kontestasi 2019?
Kami mengulasnya malam ini dengan Basirudin Amiruddin,
Wakil Bendahara Umum Partai Amanat.
Mas Bashir, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Hendry Satrio, analis politik Universitas Paramadina.
Terima kasih sudah hadir.
Dan Daniel Johan yang merupakan Wasekjen Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB.
Yang bergabung dari luar studio.
Bang Daniel, selamat malam.
Selamat malam, Bang, dan seluruh pemirsa. Ya.
Baik, Bang Daniel, terima kasih.
Saya akan ajak terlebih dahulu untuk melihat kembali pernyataan.
Dari Maman Imanul Haq yang juga merupakan salah satu wasekjen dari Partai Kebangkitan Bangsa berikut ini.
Terkait dengan ancaman begitu yang tidak akan mencalonkan lagi Joko Widodo di tahun 2019 nanti.
Jika tetap melanjutkan kebijakan tentang full day school.
Berikut ini kutipannya.
Ya, ini pernyataan lebih lengkapnya begitu ya.
Jangan sampai teriakan kita dianggap teriakan biasa.
Ini teriakan serius.
Kalau tidak dituruti presiden, kita ingin katakan bahwa Jokowi sudah tidak berpihak kepada Dinia.
Jokowi sudah menipu umat Islam.
Jokowi sudah tidak perlu kita pertahankan.
Ini dikatakan oleh Wasekjen PKB Maman Imanul Haq di The Acacia Hotel, Jalan Kramat, Jakarta Pusat, Senin.
Ini kita kutip dari situs detik.com begitu ya.
Dan beberapa sumber media online lainnya.
Bang Daniel, harus sebegitu keraskah kalimat ini, Bang Daniel?
Ya, yang pertama perlu dijelaskan bahwa itu merupakan ekspresi kegelisahan sekaligus sebenarnya ekspresi cinta kader PKB terhadap pemerintahan ini.
Terhadap Presiden Jokowi.
Karena memang respon, reaksi dari warga Nahdliyin itu sangat keras.
Meluas dan aspirasi tersebut disampaikan kepada seluruh DPR RI termasuk DPRD yang memang memiliki basis para santri, basis-basis NU yang kuat.
Sehingga pesan itu sebenarnya pesan pribadi, tetapi semangatnya adalah semangat.
Pemerintah benar-benar sungguh-sungguh memikirkan apa yang menjadi aspirasi umat.
Ya, tetapi apakah memang benar kemudian mengancam akan tidak mencalonkan Jokowi di 2019 nanti itu sebuah sikap partai?
Sama sekali enggak.
Karena Partai PKB tegas dan jelas bahwa sampai saat ini kami belum membahas persoalan Pilpres.
Karena kami tidak ingin mengganggu fokus konsentrasi pemerintahan Jokowi.
Sekaligus bagi kami yang penting saat ini dua hal.
Yang kedua adalah mensukseskan pilkada.
Serta kami lebih memilih mengurus persoalan rakyat, kerakyatan.
Jadi akan ada sanksi begitu kepada Pak Maman Imanul Haq?
Kemudian kalau memang kemudian ini bukanlah sikap dari partai?
Tetapi kemudian sudah ada elit partai atau petinggi partai yang mengatakan yang diancam presiden.
Ini konteks ancamannya adalah konteks ancaman tidak dicalonkan ya kita bicaranya.
Tapi ini kan cukup serius kalimatnya. Dan.
Dan memang diawali dengan, kalau kita boleh lihat lagi kalimat kutipannya adalah.
Jangan sampai teriakan kita dianggap teriakan biasa.
Ini teriakan serius.
Kalau tidak dituruti presiden.
Kalau tidak dituruti presiden.
Kita ingin katakan bahwa Jokowi sudah tidak berpihak kepada dunia.
Artinya sepertinya ini harus menuruti PKB nih kalimat yang kalau kita baca kalimat per kalimatnya ini.
Ya, kami menekankan kalau persoalan serius, ini persoalan yang sangat serius bagi PKB.
Termasuk persoalan yang sangat serius bagi Nahdlatul Ulama.
Sehingga pesan itu yang ingin disampaikan oleh kami.
Tetapi persoalan menyangkut pilpres secara resmi PKB belum membahas pilpres.
Ya, tetapi kalau ada kalimat ketika ini belum merupakan sikap partai.
Tetapi kemudian keluar dari pernyataan salah seorang petinggi partai.
Apakah akan ada sanksi?
Dari partai kepada elit partai.
Yang mengatakan pernyataan sikap seperti itu.
Kalau sampai sekarang belum ya.
Kita tidak memberikan sanksi.
Karena kami tidak menganggap serius.
Dalam konteks pilpres apa yang diungkapkan oleh Pak Maman.
Tetapi kami menganggap itu keseriusan dari Pak Maman.
Bahwa persoalan ini menjadi persoalan penting dan serius bagi PKB dan NU.
Jadi PKB tidak menganggap ini menjadi sebuah persoalan serius.
Ungkapan tentang pernyataan presidennya.
Pernyataan pencalonan presiden ya?
kami masih agak bingung ini
Jadi ada pernyataan yang sangat keras.
Tentang dikaitkan dengan pencapresan.
Bagaimana Pak Daniel?
Jadi gini, saya belum ketemu langsung dengan Pak Maman.
Kang Maman. Tetapi saya berusaha untuk memahami.
Mungkin Pak Maman itu membayangkan.
Seandainya full day school ini tetap dijalankan,
Lalu menimbulkan reaksi yang begitu keras.
Yang pertama adalah kami khawatir reaksi itu akan menjadi.
Menimbulkan persoalan sosial yang serius buat pemerintahan.
Misalkan bergulir 2019.
Sekalipun mungkin secara partai.

Dan pilihan kami ke Pak Jokowi.
Tetapi akan menjadi hambatan yang sangat amat besar.
Bagi kami untuk mengkampanyekan sosok yang justru telah melahirkan kebijakan yang kontraproduktif.
Saya rasa persoalan itu saja.
Sehingga ini menjadi.
Anda mau mengatakan ini pernyataan yang biasa saja?
Tetapi juga menjadi kepedulian yang.
Jadi Anda mau mengatakan bahwa ini adalah pernyataan yang biasa saja begitu ya?
Bukan pernyataan biasa.
Tetapi ini adalah.
Ingin menunjukkan bahwa persoalan kebijakan ini adalah persoalan yang sangat serius.
Dan bagi warga NU.
Kalau Bang Henry punya pandangan.
Tentang pernyataan ini seperti apa?
Apakah memang ini sebuah pernyataan yang biasa saja?
Justru ini adalah wujud kecintaan PKB kepada Presiden Joko Widodo.
Karena saya masih mencoba untuk memahami.
Ketika ada kalimat yang mengatakan.
Kalau tidak dituruti presiden.
terkait dengan kebijakan ini ya
Kita ingin katakan bahwa Jokowi sudah tidak berpihak kepada dunia.
Jokowi sudah menipu umat Islam.
Jokowi tidak perlu kita pertahankan.
Dan disampaikan tadi oleh sepertinya ini adalah.
Sebuah pernyataan yang justru menunjukkan kecintaan kepada Jokowi.
Anda setuju dengan ini?
Kalau menurut saya.
Kalau PKB Muhaymin yang mengatakan ini.
Mereka sudah berhitung betul.
Bahwa pernyataan ini.
Akan memang diikuti oleh Pak Jokowi.
Karena kan memang sampai hari ini.
Dihitung betul itu artinya apa mas?
By design atau emosional pernyataan ini?
Karena PKB Mohaimin ini.
Terkenal cerdik, Mas Indra.
Jadi pada saat 2014 misalnya.
Dia setelah lewat dari Pak SBY.
Tahun bersama Demokrat.
Kemudian bisa melihat peluang.
Masuk ke koalisi Jokowi.
Tetap berada di kekuasaan.
Sehingga sebetulnya ini komentar yang sudah sangat diperhitungkan.
Saya tidak yakin kalau ini bukan by design.
Karena yang pertama begini, Mas Indra.
PKB Muhaimin tidak pernah di luar kekuasaan.
Tahun terakhir.
Jadi artinya ini.
Berbicara atau pembicaraan yang serius gitu ya.
Kemudian yang kedua.
Pak Jokowi sedang berusaha mendapatkan perhatian atau citra balik dari umat Islam.
Sehingga ini PKB melihat ada celah.
Untuk menyampaikan pendapat.
Kemudian yang ketiga.
Artinya punya bargain power di sini PKB maksudnya.
Tapi saya yakin yang justru yang poin yang ketiga.
Bahwa memang sudah berhitung betul.
PKB Muhaimin terhadap pernyataannya ini.
Jadi artinya saya menduga.
Muhaimin sudah mengetahui bahwa.
Kemungkinan besar Pak Jokowi memang akan mencabut kebijakan ini.
Sehingga pada saat dicabut.
Citra politik yang terbangun adalah ini.
Akibat ditekan oleh PKB.
Jadi saya rasa.
Ya, ini memang langkah yang cerdik sih.
Saya sudah berkali-kali melihat bahwa.
Ini maksudnya prakondisi opini kemudian menurut Anda?
Dengan begini kan dia bisa mengklaim.
Bahwa itu adalah karena.
Gara-gara PKB.
Padahal mungkin saya menduganya.
Pak Jokowi sudah melakukan atau.
Ini kemungkinan besar.
Atau tidak akan diteruskan.
Karena kan sampai hari ini kan.
Sifatnya masih percobaan saja.
Sebelum itu benar-benar dilakukan secara sah resmi.
Seperti dibentuk opini bahwa PKB marah dengan hal ini.
tidak sehingga keinginan umat
Karena bukan sifat PKB.
Langsung marah frontal di depan publik.
Kalaupun dia berbeda pandang.
Maka akan terjadi di dalam ruangan saja.
Berbeda dengan PAN misalnya ya.
Ini yang ingin saya tanyakan ya.
Berbeda dengan PAN.
Kalau PAN berani dia.
Kalau memang tidak sesuai, tidak sesuai.
Kalau memang tidak cocok, tidak cocok.
Masalah nanti mau diusir dari rumah.
Saya yakin PAN juga sudah berhitung.
Karena saya ingat sekali komentarnya Mas Edi Suparno waktu itu.
Namanya dalam satu rumah.
Kalau beda pendapat.
Tapi ini adalah PAN.
Cara bermain PAN dari dulu begitu.
Tapi yang menjadi pertanyaan begini, Mas.
Apakah PAN ketika berbeda pandangan itu kemudian ada mengancam juga?
Tidak akan mencalonkan Jokowi di 2019.
Ini kan sama-sama dalam satu koalisi.
Apakah Anda melihat sebuah treatment yang berbeda begitu?
nanti kita akan ulas lebih lanjut ya
Kita jeda terlebih dahulu.
Nanti juga akan dijawab oleh Partai Amanat Nasional tentang hal ini.
kami segera kembali setelah jadwal berikut
Ada.
Beberapa tanggapan begitu dari sejumlah partai koalisi.
Tentang ancaman yang disampaikan oleh Wasekjen PKB.
tentang tidak akan mencalonkan lagi jokowi dua ribu sembilan belas
2019 kalau masih.
Salah satu kebijakan dari.
Pemerintah terkait dengan kebijakan.
Jam dalam 5 hari.
Tanggapannya rata-rata masih.
Normatif, tidak perlulah sampai.
Mengancam bisa dibicarakan.
Padahal ini mengancam loh.
Begitu. Ini dari pandangan saya. Mungkin Anda.
Bisa koreksi. Saya mencoba.
Flashback sedikit ke belakang ya.
Terkait dengan salah satu anggota koalisi.
Yang juga berbeda pandangan PAN saat itu.
Dalam undang undang pemilu ya.
Walk out saat itu.
Tapi presiden sampai menyindir balik.
Ini kan sudah cukup serius begitu. PAN merasa
Iri nggak kemudian treatmentnya berbeda ini?
Perlakuannya beda, reaksinya beda ini.
Kalau PAN waktu ketika melakukan.
Perbedaan pandangan itu kan kemudian.
Anggota-anggota partai koalisi yang lain kan.
Menyindirnya panjang sekali, ada yang.
Kalau berkoalisi jangan menggunting dalam selimut.
Kalau sudah setuju.
Jangan bilang tidak setuju itu seperti.
Tanggapan yang cukup sarkas.
Kalau dari PAN sendiri bagaimana melihat ini?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pada prinsipnya bukan persoalan.
Kita berada dalam pemerintahan itu kategori.
Konsepnya. Kalau berbeda.
Konsep itu biasa.
Kalau PAN berada dalam posisi pemerintahan.
Itu memberikan hal hal baik pada bangsa dan negara ini.
Tidak sinergi dalam berpikir, PAN itu.
Memberikan hal kritis.
Tetapi itu demi bangsa, negara, dan rakyat.
Bukan persoalan koalisi.
Mata rantai untuk menyatukan kita bagaimana.
Membangun bangsa ini ke depan. Tetapi konsekuensi.
Yang diberikan oleh teman-teman di PAN itu adalah.
Betul. Jadi persoalan kemarin ini.
Persoalan PKB dan tidak boleh.
Saya komentari. Tapi pada prinsipnya.
Persoalan ini kan adanya persoalan.
Pada titik jenuhnya adalah persoalan.
perpres nomor dua puluh tiga tahun dua ribu tujuh belas
Full day. Sebenarnya bukan.
Polda harus kita tarik.
Yang Polda yang dimaksud sini.
Artinya mereka itu.
Poolnya di sekolah, bukan dalam kelas.
Nah, pada prinsipnya sesuai dengan.
Waketum saya PAN kemarin.
Mendukung itu, kita dukung seperti itu.
Jadi PAN kali ini justru mendukung ini?
Mendukung pemerintahan. Nah, konteks pemerintahan hari ini.
Tidak boleh terpisahkan.
Pemerintahan itu adalah menteri dan presiden.
Itu pemerintahan, kita dukung kebijakannya.
Itulah PAN. Nah, kalau memang itu.
Mau kemauan masyarakat atau rakyat.
Dan memang kita berada dalam pemerintahan untuk rakyat.
Bukan pada persoalan kontes presidennya.
Nah, hari ini teman-teman.
Saudara-saudara saya di luar sudah bicara tentang.
Mungkin PAN belum pada itu.
Kita tetap bekerja sama rakyat, kemauan rakyat dan.
Teman-teman memberikan masukan kepada.
Reserses ini sehingga.
Pada penciptaan suatu persoalan.
Yang di hari ini masalah Ini menjadi menarik.
Ini menjadi menarik ketika.
Bukan akhirnya, ketika PAN dalam konteks ini.
Menyatakan mendukung tentang kebijakan.
Full day school, sementara beberapa partai.
Tidak hanya PKB sebenarnya, ada partai lain.
P3 juga sebenarnya menolak tentang.
Kebijakan full day school ini. Kalau
Misalnya sesuai dengan prediksi Bang Henry.
Misalnya presiden sebenarnya.
Sudah akan tidak melanjutkan kebijakan.
Ini, maka ini akan berbeda lagi.
Ini PAN-nya kemudian dengan pemerintah?
Kita tidak melihat pada konten ke depan ya.
Tapi hari ini bicara tentang konteks.
Kebutuhan masyarakat. Bahwa pendidikan.
Itu perlu dan harus dilakukan.
Yang perlu kita berikan masukan asas.
Manfaatnya seperti apa? Terus asas.
Tidak mampu seperti apa? Segala hal.
Kekurangan-kekurangan tentang kebijakan itu yang perlu.
Kita kaji, memberikan masukan-masukan.
Terhadap pemerintah, bukan persoalan.
Pan dengan konsep bahwa.
Tapi PAN tidak mempermasalahkan ya kalau misalnya PKB.
Yang sampai mengancam saja.
Reaksinya biasa, teman-teman koalisi yang lain.
Mungkin pemerintah juga belum bereaksi.
Begitu ya, Presiden belum bereaksi.
Tapi kalau saat itu PAN yang menyampaikan.
Misalnya threshold ya dan soal.
Apa namanya, sistem konversi suara dalam undang-undang.
Pemilu, kemudian sampai disindir.
Oleh presiden, disindir oleh koalisi yang lain.
Pan iri nggak sih sebenarnya?
Kita kan di sini bicara persoalan.
Karena sempat disebut-sebut akan.
Reshuffle dan lain sebagainya dikeluarkan dari.
Kita komitmen ya. Persoalan memberikan.
Konsep ketidakpahaman atau tidak kecocokan.
Pemerintah itu realistis. Nah.
Gunanya PAN itu adalah penyeimbang dalam pemerintahan.
Ketika memang konsep pemerintahan.
Tidak cocok dengan apa ya yang harus.
Diperjuangkan dari PAN, ya PAN harus.
Memberikan konsep yang realistis dong.
Bukan berarti persoalan nanti ke depan ini.
Koalisi koalisi mana itu belum dibahas.
Pan belum membahas tentang persoalan PKB.
Itu kan rumah orang.
Biarkan PKB, tapi kami di PAN insya Allah.
Tetap komitmen bahwa apa yang terbaik.
Untuk rakyat, apa yang terbaik tentang.
Full day high school itu kita dukung seperti itu.
Tapi belum juga bicara soal dukung mendukung.
Belum lah, belum, masih jauh itu, Mas.
Masih jauh. Iya. Saya kembali.
Kembali lagi ke Bang Daniel.
Bang Daniel, ini juga menarik dari apa namanya.
Saya mencoba menarik.
Lagi ya, kita mencoba.
Menganalisis pernyataan lagi Pak Maman, karena ini.
Perlu diklarifikasi juga sebenarnya oleh.
Atau pemerintah atau Pak Jokowi.
Begitu, melanjutkan kebijakan.
Dalam 2019 tidak usah dipertahankan.
Kan begitu kalimatnya. Masalahnya.
Kalau kemudian ini memang tidak dilanjutkan, apakah
Memang pasti PKB akan mencalonkan Jokowi?
2019? Enggak juga, karena memang kita belum membahas.
Jadi pertama gini Mas, saya mau
Mengklirkan ya. Sejujur jujurnya.
Ini sama sekali tidak ada desain.
Itu pertama. Oke. Kedua, apa yang bisa sampai. Jadi pernyataan emosional saja ini berarti ya.
Keluar dari mulutnya Pak Maman.
Ya, ini menjadi apa ya, campur aduk, campur aduk.
Rasa keprihatinan, rasa kegalauan.
Rasa kecintaan seorang kader PKB yang
Bernama Pak Maman yang kebetulan seorang
Kiai yang merasakan sendiri dampaknya.
Yang mendapatkan tekanan aspirasi dari
Begitu banyak warga NU di setiap kali dia.
Ke seluruh daerah. Gitu. Nah, ketiga, kenapa ini
Menjadi hal yang serius. Berdasarkan
Kita memiliki 76.000 madrasah diniyah yang
Anak didiknya sejumlah sekitar 8 juta.
Lalu kita memiliki 134 ribu pendidikan.
Al-Quran yang anak didiknya sekitar 10 jutaan.
Lalu kita memiliki 28.000 lebih pesantren yang santrinya.
Lebih dari 5 juta. Total ini lebih hampir 20.
Juta rakyat Indonesia. Ya, ya. Nah, kalau ada
Suatu kebijakan yang memiliki dampak.
Tragis terhadap 25 juta rakyat Indonesia.
Secara langsung, sementara PKB ada di dalam.
Koalisi, kami nggak bisa berdiam diri.
Kami harus mengingatkan pemerintah.
Kami full mendukung berhasilnya pemerintah.
Tetapi jangan keluarkan kebijakan yang justru.
Akan menggerus kepercayaan rakyat terhadap pemerintah.
Nah, ketika argumen yang Anda sampaikan itu kemudian dikritisi.
Tidak setuju boleh disampaikan, justru itulah enaknya berada di dalam.
Koalisi bisa menyampaikan langsung kepada Pak Jokowi.
Ini kenapa kemudian menyampaikannya keluar dan juga ada kata-kata.
Jika ini dilanjutkan, maka Pak Jokowi sudah tidak, apa yang disebutkan di sini?
Sudah tidak berpihak kepada dunia, Jokowi sudah menipu umat Islam. Itu.
Itu kata kata yang berlebihan tidak menurut Anda, Bang Daniel?
Sampai membawa kepada menipu umat Islam dan lain sebagainya itu.
Ya, kalau tidak berpihak ke dunia, betul, sangat betul.
Tetapi kalau sampai menipu ya saya rasa memang berlebihan. Berlebihan ya.
Tetapi itu menjadi ekspresi kekalutan yang begitu dalam dari seorang Kiai Maman.
Baik, Bang Henry. Pak, layak marah nggak sih sebenarnya orang kalau sampai kemudian
Disebut kalimat dalam seperti kalimat ini. Misalnya Mbak Indra Trio kalau tidak.
Menghentikan kebijakan ini maka Anda disebut tidak diniah, kemudian tidak menipu umat Islam.
Dan sebagainya.
Ya, tadi kan sudah dijelaskan sama Pak Daniel bahwa ini adalah ekspresi.
Kekalutan seorang Kiai Maman gitu ya. Dan ya mungkin itu yang terjadi gitu kan.
Saya juga bukan kiai gitu, jadi saya juga tidak paham. Tapi memang.
Tapi layak marah nggak orang yang menyampaikan ini?
Dengan perbandingan contoh misalnya seperti PAN yang melalui lobby saja tidak disindir.
Apalagi mengancam begini.
Kalau ini mungkin kepentingannya Kiai Maman terganggu.
Misalnya memang ada, kan tadi sudah disebutkan banyak sekali madrasah.
Dan rata-rata memang madrasah memang sekolahnya siang.
Dulu juga waktu kecil ya begitu juga, SD kemudian siangnya kita madrasah.
Tapi memang berbeda dengan kasusnya PAN.
Beda ya menurut anda beda?
Berbeda, berbeda. Waktu kasusnya PAN ini masalah hidup dan kekuasaan.
Jadi asalnya hidupnya PAN dan kekuasaan koalisi pemerintah.
Kan sebetulnya PAN ini saya yakin kalau saja dipisah.
Misalnya kuota harinya dilepas, saya yakin PAN tidak akan. Kebutuhannya kuota hari.
Kebutuhannya.
di mana di kuota hari kalau saya tidak salah
Kemarin kalau saya lihat dari berbagai perdebatan yang ada di pansus itu gitu.
Nah, itu kan masalah hidupnya PAN.
Masalah kekuasaannya, masalah kekuasaan koalisi gitu.
Nah, tapi kalau yang
Jadi kalau kemudian PAN berbeda dengan presiden walaupun melalui lobby lobby alot begitu ya.
nah itu ya makanya disindir
Itu presiden cukup kesal misalnya menyampaikan sindiran menjadi wajar.
Nah, kalau ini bahkan sampai diancam nggak marah juga wajar menurut Anda?
Saya yakin agak tersentil juga Pak Jokowi itu.
Minimal dia akan panggil menterinya lagi.
Diminta lagi mengkaji itu.
Dan tapi nggak tahu ya Mas Indra, saya yakin sekali.
Presiden kan tadi saya juga lihat liputan CNN sebelum ini kan juga.
Dia mengadakan roadshow ke ponpes-ponpes.
Kemudian saya yakin juga pasti beliau juga dapat masukan dari kiai-kiai di Ponpes itu.
Pak, ini full day school itu memberatkan.
Kami, Pak, gitu kan.
Jadi nggak akan marah-marah amat lah ya dengan pihak yang menyampaikan ini.
Jadi nggak kaget beliau kalau ada yang marah juga kiai ini kan.
Makanya saya pikir PKB memahami itu.
Oh, ini kelihatannya emang mau dicabut ini.
Jadi kita bicara juga nggak apa-apa gitu kan.
Dan kemudian kan.
Bukan by design tadi disampaikan.
Ya mungkin Mas Daniel tidak termasuk dalam desain itu.
Tapi maksud saya begini.
Yang disampaikan PAN, kemudian disampaikan oleh PKB.
Ini dua-duanya punya maksud baik.
Hanya saja kan memang saya juga.
Memang Menteri Pendidikan itu saya nggak ngerti kenapa sejak zaman Mas Anies ini unik-unik memang.
Ada yang minta.
Akan jawab nih.
Ada kemudian kan dulu kan hari pertama tolong diantar gitu kan.
Tapi nggak disebutkan dijemput nggak gitu kan di antaranya.
Nah ini kan juga Pak Muhajir juga sejak pertama.
Membuat kontroversi-kontroversi yang seru-seru juga gitu kan.
Saya lupa dulu awal-awal beliau menjabat kan juga ada satu kontroversi juga yang sempat juga membuat kita bingung.
Tapi sebenarnya ini strategi memang PKB mencari poin di situ begitu ya.
Bisa keras tapi nggak mungkin presiden marah.
Karena dengan kebutuhannya tadi seperti yang Anda analisis tadi.
Sejak kapan terakhir PKB marah kepada pemerintah?
Pada saat.
Pilkada DKI aja nggak pernah marah sama pemerintah.
Balelo ya dikit.
Tapi kemudian kan masuk lagi gitu.
Beda dengan PAN ya?
Ya, sehingga kapan PKB memiliki panggung sendiri untuk diperhatikan oleh konstituennya?
Ini saatnya menurut anda?
Harus bicara dong.
Kan yang lain masing-masing sudah bicara loh. Ini.
panggung menuju dua ribu sembilan belas
Kalau ada satu panggung kalem-kalem aja.
Ini kan panggungnya macam-macam kan.
Tapi kalau nyari panggung kok kenapa tidak seperti beberapa partai lain misalnya?
Bisa dikatakan itu mencari panggung atau tidak begitu.
Mendukung Jokowi.
Sejak sekarang ini sudah ngomongnya.
sudah ada beberapa partai

pkb punya hitung hitungan sendiri
maksud saya tidak apa ya
substansial di partainya

pkb menyorokan itu

tadi kan sudah dibicarakan

Kalau ini kan dia bisa bicara.
PKB menyuarakan itu.
Kan banyak juga ibu-ibu sekarang yang nggak setuju juga ada full day school kan.
Karena memang menurut saya ini harus.
Tadi kan sudah dibicarakan.
Ini harusnya masuknya ke arah konten.
Jadi dongkrak popularitasnya lewat pernyataan-pernyataan seperti ini.
Tapi ini sangat diperhitungkan.
Ini bukan tidak diperhitungkan, Mas Indra.
Saya yakin sekali ini pernyataan yang sangat diperhitungkan.
pak maman ini
Nggak mungkin Pak Jokowi marah.
Pak Maman ini kiai.
Pak Jokowi lagi muter ke Ponpes.
Masa mau marah sama kiai?
Ya.
Jadi begitu ya Bang Daniel ya.
Sudah sangat terhitung sekali ya.
Nanti kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Kita akan coba lihat tanggapan dari partai lain, kali ini dari P3 begitu ya, yang menyebutkan.
Soal full day school ini P3 juga menolak, tetapi bukan dengan cara mengancam karena itu dinilai.
Kita lihat pernyataan dari salah satu elit partai politik.
Tiga.
Dalam hal ini adalah Arsul Sani ya, yang mengatakan bahwa bagi P3 terlalu jauh kalau untuk menyelesaikan.
Soal kebijakan 5 hari sekolah ini harus dengan mengancam pencapresan Pak Jokowi di
Posisi P3 juga berkeberatan dan menolak kebijakan 5 hari sekolah diterapkan secara nasional.
Tanpa melihat kearifan kearifan lokal di masing masing daerah.
Salah satu kutipan yang kami munculkan lagi juga yaitu.
Langsung membargenkan soal kebijakan ini dengan pencapresan kembali Pak Jokowi terlalu.
Kami yakin Pak Jokowi mendengarkan keberatan tersebut tanpa harus diancam-ancam.
Tanpa harus diancam ancam.
Ya mungkin ini benar tidak sebenarnya ini kemudian.
Tapi tadi sudah dijawab tidak ada desain.
Dari PAN sendiri.
Nah, kalau kemudian misalnya akhirnya soal kebijakan full day school ini.
Presiden misalnya mencabut.
tidak ada desain
Kalau sesuai dengan.
Ke analisis dari Bang Henry tadi.
Memang ini kemudian akan dicabut sehingga PKB berani mengatakan ini karena sesuai
Pan sendiri akan seperti apa sih Kak?
Karena kan sekarang ini kan setuju terhadap kebijakan full day school ini.
Yang paling pertama memang saat ini kan belum ada pencabutan.
Belum bicara pada konten itu.
jadi pan tidak mau berandai andai dulu ya
Pada konten memang itu ada kekurangan, ada kelebihan.
Kami juga memberikan suatu solusi bahwa kalau aturan ini berlaku.
Dia tidak harus sekaligus.
Perlu interval waktu yang panjang.
Karena banyak sesuatu yang di daerah itu tidak berkesinambungan seperti ini.
Satu wilayah jarak.
Kedua tentang persoalan ekonomi.
Ada anaknya tadi cuma jajannya pagi.
Kadang sampai sore jajannya sampai malam.
Umpama gitu. Yang ketiga, persoalan lingkungan.
Kesiapan sekolah tersebut.
Fasilitas yang ada. Nah.
Tetapi pada konten menyetujui.
Tapi isinya PAN memberikan masukan masukan yang realistis saja.
Kekurangan-kekurangannya itu kita masukkan.
Tidak usah sekolah agama mungkin ada di luar dan lain-lain itu.
Tapi full day sekolah.
Ruang lingkup sekolah.
Kalau ada hal hal terkait agama, terkait apa dan di luar itu.
Maka kenapa tidak integrasikan bahwa itu full day at schoolnya yang ditarik.
Sudah pernah dibahas secara internal di koalisi tidak?
Persoalan koalisi dan lain mungkin kontennya bukan dibahas pada saat ini.
Yang hari ini konten.
Kebijakan tentang ini beberapa koalisi tidak dibahas.
Itu memang hanya menjadi wewenang eksekutif saja ya?
Pemerintah yang menentukan kebijakan hari ini kita berikan kepada kewenangan pemerintah.
Pemerintah yang terkait ini adalah presiden dan menteri.
Nah, PAN memberikan masukan masukan yang hal sifatnya perseptif yang lebih baik.
Pernah diajak bicara presiden tidak sebenarnya?
Partai-partai ini termasuk mungkin PAN tentang kebijakan ini?
Kalau konten itu ketua umum lah yang bicara dengan presiden.
Kalau kita konten memberikan masukan dan saran yang baik kepada masyarakat.
Tapi ketua umum sudah diajak bertemu untuk bicara tentang kebijakan hal ini?
Saya belum bicara tentang itu.
Saya hanya bicara hari ini pada metode-metode yang kita bicarakan.
Adalah tentang setuju atau tidak setujunya.
Tapi setahu Anda sebenarnya seperti apa sih mekanisme membahas sebuah kebijakan pemerintah?
Terutama ketika pemerintah meminta pendapat anggota koalisi itu.
Sejak selama ini?
Pan bagaimana bisa kemudian saat bertemu itu apakah memang tidak deal?
Kemudian tidak setuju, tidak sepakat, tidak ketemu.
Kemudian di luar justru berbeda, terlihat berbeda.
Presiden sampai menyindir.
Saya juga ingin melihat bagaimana kemudian PKB sampai begitu bersuara keras di luar.
Apakah memang tidak pernah ada pembahasan bersama?
Kok tiba-tiba bersuara sangat keras seperti itu?
Ini kan bukan persoalan baru.
Ini persoalan lama. Ini sudah muncul sudah lama tentang 48 jam itu.
Ini metodenya, metode yang sudah dikeluarkan oleh pemerintah.
Pan menyambut baik seperti itu melalui fraksi PAN.
Dan konten yang harus kita komunikasikan hal-hal yang tidak memenuhi standarisasi itu yang kita berikan pada pemerintah.
Nah, kalau dikaitkan pada persoalan pilpres, itu terlalu dini buat PAN.
Terlalu dini buat PAN.
Kita bicara pada konteks kerja.
Masih ada satu tahun lebih kita kerja.
Nah, ini persoalan pendidikan sangat riskan.
Kalau kita tidak kelola dengan baik ke depan, maka pendidikan ini akan menjadi tidak baik ke depan.
Nah, kalau PAN memberikan masukan kekurangan kekurangan persoalan itu.
Maka hasilnya akan dinikmati oleh masyarakat dan seluruh siswa pada tahun ke depan.
Nah, kita itu masih fokus seperti itu.
Persoalan politik dan lain lain hal itu ya mungkin akan dibahas secara khusus pada kontennya sendiri.
Kita juga memiliki kutipan pernyataan begitu ya.
Bahwa pada tanggal 30 Juli lalu, kalau tidak salah, ada pernyataan dari PKB yang mendorong ketua umumnya.
Mohaimin Iskandar untuk menjadi calon wakil presiden di 2019.
Entah ini apakah disandingkan dengan Pak Jokowi atau tidak.
Tetapi ada pernyataan.
Kita akan coba lihat grafik pernyataan berikut ini.
Ya, baik. Ini disebutkan di sini ya.
Ya, kami akan terus memperjuangkan Cak Imin cawapres.
Tentu dengan capaian prestasi kita juga menunjukkan kembali apa yang dilakukan konsolidasi partai.
Tidak ada konflik seperti Golkar dan P3.
Nah, ini ada pernyataan.
Ini tidak jauh rentang waktunya pada tanggal 30 Juli, kemudian sekarang mengatakan tidak akan mencalonkan Jokowi capres.
Ini walaupun PKB pernyataannya ya.
Kalau secara resmi sebenarnya belum bicara tentang pencapresan.
karena itu baru akan dibicarakan dua ribu delapan belas
Nanti Bang Daniel akan bisa mengkoreksi itu.
Tetapi pernyataan tentang soal bursa bursa pilpres ini sebenarnya sudah mulai ada dari sekarang.
Apakah menurut Anda ini mungkin terkait tidak?
Mendorong Caimin menjadi cawapres.
Kemudian sekarang muncul pernyataan tidak akan mencapreskan Jokowi.
Kalau dengan alasan soal apa namanya tadi full day school.
Hitungannya sama, Mas Indra.
Masih sama ya?
Jadi artinya begini.
Pak Jokowi kan keliling ponpes.
Ponpesnya rata-rata NU.
Ya ini kan juga opportunity juga buat PKB.
Mungkin kan dia lihat, oh ini Pak Jokowi ini muter-muter ponpes.
Ponpes kita nih, kenapa nggak kita dorong saja ketua umum?
Minimal jadi wapres gitu kan.
Walaupun kan ini nggak perlu disebutkan.
Jadi make sense menurut anda nih ya?
Jadi begini juga sebetulnya pertanyaannya kenapa cuma wapres gitu kan dorongnya kan.
Artinya juga ada juga ketidakpercayaan juga.
Tapi ini kan jadi.
Tidak percaya diri maksudnya.
Ya, ketidakpercayaan diri.
Tapi ini menarik juga aja perhitungannya sesuai dengan momentum politik yang ada ini, Mas Indra.
Ini lagi-lagi karena pemilu serentak ini ya.
Tapi menurut saya itu kan politiknya Leho.
Hitungan politik, momentum politik yang sedang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Dia melakukan survei ke ponpes.
Ponpes kan juga dilihat juga. Oh.
Berarti memang adalah kecenderungan Pak Jokowi ini untuk mempromosikan dirinya sendiri ke Ponpes.
Berarti ada peluang wapres.
Ini sama hitung hitungannya dengan kenapa kemudian P3 berkata adem ayem.
Lah P3 kan baru dapat surat rekomendasi.
Bahaya itu nanti kalau bicara-bicara keras dicabut lagi.
Pindah lagi surat rekomendasinya.
Ini kan begitu aja dia.
Mau nggak mau Bawaslu.
Bang Daniel, Anda harus menjawab ini Bang Daniel.
Bagaimana Daniel?
Jadi memang ini desainnya nih Bang Daniel.
Apa yang bisa Anda, argumen apa yang bisa meyakinkan kami semua di sini bahwa ini bukan sebuah desain strategi politik?
yang lagi lagi sebenarnya bicara dua ribu sembilan belas
Ya, sama sekali enggak.
Tetapi latar belakangnya adalah PKB sangat memahami bagaimana besarnya peran madrasah diniyah maupun pesantren.
Karena di sekolah informal inilah anak-anak dididik mengenai karakter yang baik.
Diajarkan mengenai persahabatan, persaudaraan, kekeluargaan, cinta tanah air.
Yang bersifat kultural, yang memupuk solidaritas.
Nah, guru-gurunya adalah para kiai, para ustadz.
Yang bekerja mengajar tanpa pamrih.
Bahkan ada yang tidak dibayar.
Tetapi pendidikan non formal ini berhasil melahirkan pemimpin-pemimpin besar.
Berhasil melahirkan pemimpin-pemimpin visioner.
Bahkan seorang presiden, misalkan Gus Dur, Kiai besar, Kiai.
Nah, semua ini merupakan sistem pendidikan berdasarkan swadaya masyarakat.
Pemerintah sangat minim membantu pendidikan formal ini.
Maksud kami PKB, kalau membantu minim, tetapi jangan dipersulit.
Atau malah jangan ada kebijakan yang bisa membubarkan sistem pendidikan non formal ini.
Itu menjadi problem besar buat kami.
Tapi Bang Daniel, ini yang menarik perhatian masyarakat ini.
Bukan soal penolakan tentang full day schoolnya lagi begitu.
Karena P3 juga mengatakan menolak ini.
Tapi caranya berbeda.
Tadi kan sudah disampaikan kritik yang menyindir sebenarnya kepada PKB terlalu berlebihan.
Kalau kemudian seperti membargain posisi pencapresan Pak Jokowi.
Nah, ini yang menjadi menarik sekarang ini.
Ketika kemudian ada semacam benang merah ya tanggal 30 Juli.
Ada pendapat juga yang disampaikan oleh Pak Maman.
Bahwa terus PKB terus memperjuangkan upaya pencawapresan Pak Muhaimin.
Yang merupakan ketua umum PKB di 2019 nanti.
Lalu kemudian sekarang tanggal kurang lebih tanggal 7 atau 8 Agustus begitu.
Mengatakan bahwa tidak akan mencalonkan Pak Jokowi sebagai capres.
Kalau dengan menggunakan argumen melanjutkan full day school begitu.
Nah, ini serius memang akan mengajukan Pak Muhaimin sebagai cawapres 2019?
Tidak, nah saya mau jelasin.
Kalau yang tadi itu Kang Maman belum.
Sampai sekarang belum, dan saya yakin tidak diberikan sanksi.
Tetapi waktu Pak Maman menyampaikan persoalan Wapres, itu langsung ditegur.
Langsung ditegur ya?
Kenapa baru sekarang?
Jadi itu udah offset.
Tapi kan itu.
tapi kan itu memang
Sekarang nggak offside ya. Terhadap ketua umumnya.
Ini menarik ini.
Jadi offside kalau mengatakan Pak Muhaimin cawapres itu offside.
Tapi kalau bilang Pak Jokowi tidak akan dicapreskan.
Mungkin offside karena kenapa baru sekarang diucapkan.
Soal pencawapresan.
Tapi menurut saya sih nggak masalah.
Karena kan PKB ini kan punya tren positif yang luar biasa dalam sejarah Indonesia.
Jadi boleh-boleh saja.
Apa, kalaupun offset nggak offset saya setuju.
Tadi memang ini kan urusannya PKB.
Tapi apakah kemudian seorang Mohaimin pantas dicalonkan jadi cawapres?
Saya rasa semua penduduk di sini ya wajar saja.
Boleh-boleh saja maju.
Karena perhitungannya begini.
Hari ini itu lebih susah mencari tandingannya Pak Jokowi daripada pendampingnya Pak Jokowi.
pendampingnya apa saja menurut anda
PKB dari awal.
Oh ini loh calon wapres dari kami, kan Pak Jokowi juga bisa timbang-timbang.
Apalagi kan lagi muter-muter kiai juga kan.
Ya, butuh ya.
ya itu juga
Itu Muhaimin boleh lah gitu kan.
Mungkin juga dari PAN juga ada lagi kan calonnya Pak Zulkifli misalnya kan.
Boleh-boleh aja gitu.
Tapi kalau dilihat analisa.
Ada analisis yang lain begitu, Bang Daniel.
Analisis yang lain adalah ada sangat besar kemungkinan PKB ini di 2019 akan membentuk.
Akan ikut poros baru.
Poros yang berbeda.
Dari poros yang diperkirakan saat ini seperti misalnya mungkin Jokowi akan berhadapan dengan
Kemudian ada poros baru yang dikatakan di situ ada Demokrat mungkin.
Mungkin bersama PAN, mungkin juga akan menarik PKB.
Bagaimana PKB dan juga PAN nanti merespon analisis yang seperti itu?
Kalau saya.
Pribadi dan di PKB nggak paham karena memang sama sekali persoalan pilpres.
Persoalan koalisi untuk pilpres belum dibahas sama sekali.
Saya lagi pusing ini memenangkan pilkada tahun depan.
Ini masalah pilkada dulu begitu Pak ya.
Kedepanin Pak ya.
Jadi belum ada bicara soal isu nasional.
kalau pan sendiri seperti apa
PAN fokus pada pilkada.
Sebentar lagi kami ada Rapimnas di Bandung itu.
Dalam membahas persoalan internal partai.
Penguatan partai untuk memenangkan pilkada.
Nah, persoalan capres wapres itu saya pikir terlalu masih panjang.
Hari ini tetap.
Masih panjang itu pendaftarannya.
Nah, kalau kita berhubungan dengan tata kelola perundang-undangan.
Berarti tahapan-tahapan nanti verifikasi partai politik lah.
Dan ada juga persoalan pilkada di depan mata dan lain-lain.
Itu masih kita fokus seperti itu.
tapi pendaftaran dua ribu delapan belas
Sudah daftar itu?
Bukan menjalin koalisi lagi.
Ini kan persoalan internal partai.
Nah, salah satu agenda politik kita di depannya adalah Rakernas di Bandung tanggal.
Oh, di situ penentuan sikapnya kayaknya ya.
Bukan sikap sebenarnya.
Tapi minimal mereka, kita di internal itu melakukan suatu konsolidasi internal.
Pada konten teman-teman yang lain ini saya pikir luar biasa sudah melakukan lompatan kepada komunikasi personal presiden.
Nah, kita masih fokus pada tatanan kebijakan yang dibuat dengan PP 21 2017 tadi.
Nah, kita fokus seperti itu.
Insya Allah PAN akan memberikan konsep-konsep dasar yang baik.
Segala hal persoalan yang tidak ada intervalnya dalam pendidikan itu perlu perbaikan.
PAN hadir untuk memberikan masukan seperti itu yang baik.
Jadi langkah PKB ini seperti apa, Bang Daniel, sebagai penutup?
Langkah PKB ini kalau kemudian ini memang benar-benar masih dilanjutkan oleh Presiden.
Apakah akan diwujudkan itu?
Apa yang disampaikan oleh Pak Maman?
Tentang tidak akan mencapreskan Jokowi.
Ya, yang pertama harus dijelaskan.
Kami seluruh kader di PKB itu selalu diingatkan untuk setia kepada rakyat.
Untuk tidak meninggalkan rakyat.
Untuk menyampaikan apa yang menjadi kesulitan rakyat.
Tetapi semua yang kami sampaikan, semangat kami adalah bagaimana PKB.
Mensukseskan pemerintahan ini.
Bagaimana PKB bersama-sama pemerintah menjaga kepercayaan rakyat.
Sebenarnya nggak hanya persoalan full day school.
PKB sangat keras misalkan persoalan nelayan.
Sehingga meskipun sekeras apa pun sampai saat ini tidak ada tanda-tanda kebijakan persoalan nelayan itu dirubah.
Akhirnya ya kami nggak bisa apa-apa, kami hanya mengingatkan misalkan.
Kalau memang kebijakan tidak diubah, ya siap-siap saja 15 juta nelayan terdampak.
Dampak tidak akan memilih Pak Jokowi lagi kalau nanti maju di Pilpres berikut.
Nah, kalau persoalan lain belum selesai, ditambah dengan persoalan ini yang jumlahnya 22 juta.
Ya itu sangat sangat riskan bagi pemerintahan sekarang menurut kami.
Dan kami komit itu tidak boleh terjadi.
Baik, kita tunggu saja nanti seperti apa reaksi dari istana, terutama dari Presiden Joko Widodo.
Terkait dengan ancaman yang menurut Bang Daniel ini adalah.
Bentuk rasa sayang PKB kepada Presiden.
Terima kasih Bang Daniel, terima kasih juga Pak Basiruddin dan juga Bang Hendri Satrio atas analisisnya malam hari ini. Selamat malam.
Dan Prime News masih akan segera kembali setelah jeda berikut, tetaplah bersama kami.